Ya, selain kemeriahan acaranya, gaya busana atau fashion dari para tamu undangan mulai dari topi hingga gaunnya turut menjadi sorotan.
Pangeran Harry dan Meghan Markle resmi mengikat janji suci pada 19 Mei kemarin di Windsor, Inggris.
Selain seragam Pangeran Harry dan gaun pengantin Meghan Markle yang terlihat menawan,
Busana dari para tamu undangan di Royal Wedding tahun ini juga menjadi sorotan.
Ratu Elizabeth II tampak mengenakan setelan sutra warna hijau jeruk nipis yang dirancang oleh Stuart Babin.
Ia juga mengenakan topi desain Angela Kelly dan bros berliannya dari Richmond Diamond.
Mantan bintang sepak bola, David Beckham mengenakan setelan jas warna hitam.
Sementara istrinya, Victoria Beckham, yang juga seorang perancang busana,
Mengenakan busana warna gelap.
Serta dengan topi cantiknya.
Petenis dunia, Serena Williams turut hadir sebagai tamu undangan pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Bersama suaminya, ia tampak mengenakan gaun Versace berwarna merah muda.
Pembawa acara TV ternama Oprah Winfrey juga mengenakan gaun berwarna merah jambu dalam acara itu.
Gaunnya dirancang oleh Stella McCartney.
Sementara topinya merupakan hasil desain perancang asal Irlandia.
Sementara itu, pasangan selebritas George dan Amal Clooney juga menjadi sorotan di antara para tamu undangan.
George Clooney mengenakan setelan jas warna abu-abu.
Sementara sang istri mengenakan gaun warna kuning rancangan Stella McCartney.